Ketua Umum Partai Bulan Bintang.
Kepada yang terhormat.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala hadzal nabiyil karim Habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa alaina ma'hum bi rahmatika ya arhamar rahimin.
Bapak Haji Prabowo Subianto.
Ketua Umum Partai Gerindra.
Yang juga merupakan
Calon Presiden Republik Indonesia.
Dalam pemilu presiden tahun 2024 yang akan datang.
Sama-sama kita hormati.
Ketua Umum Partai Kebangkitan Bangsa.
Beserta sekjen dan seluruh jajaran.
Partai Kebangkitan Bangsa.
Yang hadir pada siang hari ini.
Dengan Partai Gerindra.
Bapak Haji Prabowo Subianto.
Sebagai calon Presiden Republik Indonesia.
Dan hari ini.
Dengan deklarasi ini.
Yang lebih dahulu.
Telah menyatakan kesepakatan.
Untuk mendukung Bapak Haji Prabowo Subianto.
Sebagai calon presiden Republik Indonesia.
Yang kami hormati.
Ketua Umum Partai Golkar.
Yang hari ini diwakili oleh.
Patahan Samuel Toruan.
Yang kita hormati.
Ketua Umum Partai Gelora.
Kita hormati Ketua Umum PSI, Partai Solidaritas Indonesia.
Yang diwakili oleh.
Dan juga hadir hari ini.
Dari Partai Buruh.
Pak Said Salahuddin.
Kalau tidak salah ya.
Fungsionaris Partai Bulan Bintang.
Yang hadir pada kesempatan.
Yang berbahagia ini.
Serta para undangan.
Yang tidak dapat kami sebutkan.
Namanya satu demi satu.
Kehadiran dari para ulama.
Dan para kiai yang datang dari Jakarta.
Dan Provinsi Banten.
Hadirin hadirat yang saya muliakan.
Terasa beda dari biasanya.
Sering Partai Bulan Bintang
Dalam kegiatan-kegiatan seperti ini.
Hari ini kita merayakan.
Partai Bulan Bintang.
Yang jatuh pada tanggal.
Partai ini sudah berusia.
Sejak partai didirikan.
Pada tanggal 17 Juli.
Mengapa saya katakan hari ini berbeda?
Dari pertemuan-pertemuan biasanya.
Peristiwa seperti ini hanya pernah terjadi.
Awalnya hanya dua partai.
Dan Partai Bulan Bintang.
dan partai penduduk
Jusuf Kalla untuk menjadi calon presiden dan wakil presiden Republik Indonesia.
Dan belakangan ada satu partai bergabung lagi, yaitu PKPI yang ketika itu dipimpin.
Sekarang sudah almarhum Bapak Jenderal Purnawirawan Edi Sudrajat.
Pada waktu itu ini dianggap pasangan underdog, pasangan yang tidak mungkin menang.
Kita berusaha melakukan kegiatan-kegiatan sosialisasi dan kampanye.
Dan alhamdulillah, yang pada waktu itu dianggap Pak SBY ini bukan dari kalangan Islam.
Dan ada PBB di sana, maka terciptalah suatu kerjasama nasionalis Islam.
Yang membuat pasangan ini menang.
Pada putaran pertama dua pasang dan pada putaran kedua memenangkan pemilihan presiden.
Saya ditantang sama Pak Muhaimin Iskandar.
Beliau bilang, sekali ini saya mau menguji kesaktian Pak Yusril.
Siapa calon yang didukung Pak Yusril?
Dan ada hitung-hitungan apa di balik semua itu?
Saya mau menguji kesaktian beliau.
Apakah sekali ini calon yang didukung Pak Yusril bakal memenangkan Pilpres 2024 atau tidak?
Jadi kalau saya belajar klenik, ya mesti bakar menyan.
Bakar menyan dulu, ya, cuci keris, barang-barang pusaka.
Untuk kira-kira memastikan siapa yang bakal menang.
Lama saya memikirkan hal ini.
Lama saya merenungkannya.
Kalkulasi ini tidak semata-mata kalkulasi rasional.
Tapi juga satu perhitungan-perhitungan batiniah.
yang membuat saya berpikir ya saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
saya akan menang
Sekali.
Ini.
saya sampai pada kesimpulan
PBB harus memutuskan untuk mencalonkan Pak Prabowo Subianto.
Sebagai calon Presiden Republik Indonesia.
Setelah Pak Prabowo maju.
dua ribu empat belas mungkin juga dua ribu empat belas dua ribu sembilan
Beliau belum memenangkan pemilihan.
Insya Allah dengan dukungan PBB.
Pak Prabowo Subianto akan memenangkan.
Pertarungan pemilihan presiden.
presiden republik indonesia tahun dua ribu dua puluh empat
Saya mengajak partai-partai yang lain.
Mari kita bersama-sama.
Bergabung mendukung Pak Prabowo.
Khususnya bagi partai-partai yang sampai hari ini.
Belum memutuskan siapa calon yang didukungnya.

Kepada seluruh rakyat Indonesia, saya mengajak, mari kita memberikan dukungan kepada Pak Prabowo, berikan kesempatan kepada beliau dengan segala pengalaman, pengetahuan yang beliau miliki.
Yang menurut pendapat saya dibandingkan dengan calon-calon yang lain yang kita dengar namanya sekarang, beliau adalah tokoh yang jauh lebih mumpuni, lebih mampu untuk memimpin bangsa dan negara kita 5 tahun yang akan datang.
Pengalaman saya bertahun-tahun bekerja di belakang presiden, mulai dari Pak Harto, Pak Habibie, Pak SBY. Saya paham betul, tidak mudah menjadi presiden itu.
Jangan setiap orang kepengen jadi presiden, maju jadi presiden.
Dan merasa punya dukungan. Karena menjadi pemimpin puncak di negara ini, setidak-tidaknya harus mempunyai dua prasyarat, pengetahuan dan pengalaman.
Kalau yang lain-lain komitmen moral, semangat perjuangan semua punya. Tapi pengetahuan dan pengalaman bukan merupakan sesuatu.
Yang secara tiba-tiba dimiliki oleh seseorang.
Perlu bertahun-tahun orang belajar.
Perlu bertahun-tahun orang mencari pengalaman.
Jangan orang jadi presiden tapi tidak tahu apa tugas-tugas yang utama.
Yang harus dilakukan oleh seorang presiden.
Jangan sampai itu terjadi.
Jangan jadi presiden tidak tahu apa tugas Menteri A, Menteri B, Menteri C.
C, sehingga panggil orang ke istana memberi instruksi yang salah.
Karena itu bukan tugas dan tanggung jawab dari menteri yang bersangkutan.
Dengan pengalaman beliau di militer cukup lama.
Pemahaman beliau yang cukup mendalam terhadap persoalan-persoalan fundamental.
Yang dihadapi oleh bangsa dan negara kita.
Beliau memenuhi segala persyaratan yang diperlukan untuk menjadi pemimpin kita 2024-2029 yang akan datang.
Saya kira.
Kalau PBB sudah memutuskan mencalonkan seseorang.
Kita akan bekerja sepenuh hati.
Kita akan bekerja penuh dengan segala kemampuan.
Segala potensi yang kita miliki untuk memenangkan apa yang kita perjuangkan bersama.
Dan apa yang saya kemukakan ini adalah komitmen PBB kepada Pak Prabowo khususnya.
Komitmen PBB dengan Partai Gerindra.
Komitmen PBB dengan Partai Kebangkitan Bangsa.
Kita bersama-sama, mudah-mudahan ada partai-partai lain yang juga akan bergabung.
Yang sama-sama mencalonkan Pak Prabowo Subianto sebagai calon Presiden Republik Indonesia.
inilah pokok pokok yang dapat saya sampaikan
Inilah pokok-pokok yang dapat saya sampaikan.
Sebagai satu statement politik dari Partai Bulan Bintang pada kesempatan yang berbahagia ini.
Khususnya pada saat milad yang ke-25 Partai Bulan Bintang dan deklarasi calon Presiden Republik Indonesia Pak Prabowo Subianto.
Mudah-mudahan pertemuan ini membawa barakah, membawa keberkatan bagi kita semua.
Dan mudah-mudahan pula pertemuan ini mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa taala. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi.